Komisi Pemberantasan Korupsi KPK menangkap Ketua dan Wakil Ketua Pengadilan Negeri Medan.
Dua hakim dan dua panitera Selasa pagi di ruang B kantor PN Medan, Jalan Pengadilan.
Keenam orang yang ditangkap KPK dibawa ke markas Polda Sumatera Utara di Jalan Sisingamangaraja, Medan.
Pengamanan Pengadilan Negeri Medan Selasa diperketat petugas keamanan PN Medan.
Mereka melarang wartawan berada di dalam ruang B kantor PN Medan.
Setelah 4 hakim dan 2 panitera Pengadilan Negeri Medan ditangkap KPK.
Mereka yang ditangkap KPK yaitu Ketua PN Medan Mas Marsudin Nainggolan.
Wakil Ketua PN Medan Wahyu Prasetyo Wibowo, Hakim Sontan Merauke Sinaga, dan Mary Purba.
Serta dua orang panitera Oloan Sirait dan Elvanda.
Dimintai keterangan. Jadi jangan pakai kata dibawa gitu, pokoknya di apa ke sana untuk mintai keterangan.
Kasusnya apa ya, Pak?
Saya belum jelas perkaranya.
Perkara yang ditangani ini maksudnya? Ya.
Perdata pidana. Kaitannya ke kayaknya saya nggak ini ya, saya nggak jelas deh.
Tapi Tapi yang bawa benar Pak, orang KPK. Ya, kayaknya pidana. Ya.
Ada berapa orang, Pak?
Kebetulan ada, saya nggak tahu. Kebetulan mejanya Pak ini sudah disegel.
Meja Pak Sontan. Pak Sontan.
Berarti awalnya dari meja Pak Sontan, Pak ya?
Ruangan Pak Sontan.
saya nggak tahu
Awalnya dari mana?
Petugas KPK yang menjemput dan membawa Tamin Sukardi ke kantor Kejaksaan Tinggi Sumatera Utara pukul 15.40 waktu Indonesia Barat untuk diperiksa.
Tamin Soekardi langsung dibawa ke aula di lantai 3 gedung Kejati Sumut untuk diperiksa penyidik KPK.
Dia diperiksa di kantor Kejaksaan Tinggi Sumatera Utara, Jalan Abdul Haris Nasution, pukul 15.43 waktu Indonesia Barat, Selasa sore.
Tamin adalah pengusaha ternama di Medan yang menjadi terpidana kasus korupsi penjualan aset.

KPK juga menangkap satu orang lain lagi.
Sudah ada produser lapangan Agus Supratman di kantor Kejaksaan Tinggi Medan, Sumatera Utara.
Agus, sebenarnya terkait kasus apa sehingga KPK ini melakukan operasi tangkap tangan di Pengadilan Negeri Medan ini, Agus?
Ya, ya, Perdi.
Kalau kita melihat dari 9.
9 terperiksa yang saat ini sedang
Dilakukan penyidikannya oleh petugas KPK di Kejaksaan Tinggi Sumatera Utara.
Tiga orang adalah hakim yang menyidangkan kasus Tipikor.
Hakim Tipikor yang menyidangkan kasus korupsi aset penjualan tanah PT Perkebunan Nusantara II seluas 106 hektar.
Di wilayah Desa Helvetia, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Senilai 132 miliar.
Kasusnya pada hari Senin tanggal 27 Agustus kemarin sudah dilakukan vonis dengan hukuman 6 tahun penjara.
Kemudian aset itu bukan justru dikembalikan kepada negara, tapi dalam putusan diserahkan kepada pembelinya.
Yakni Mujianto selaku pembeli lahan yang disengketakan itu.
Kemudian dugaan lainnya adalah panitra.
Dua orang panitera juga adalah panitera pada sidang tersebut.
Begitu juga dengan dua orang pihak swasta yang disebutkan juga terperiksa.
Masih terkait kasus ini.
Kehadiran Tamin dalam kasus ini tadi hari ini adalah terperiksa.
Ke-9 yang datang ini menguatkan lagi dugaan kita bahwa memang kasusnya adalah kasus dugaan korupsi.
Yang terpidananya adalah Tamin Soekardi, seorang pengusaha ternama di Medan ini.
Nah, sehingga total terperiksa hari ini adalah 9.
Kita masih terus menunggu.
KPK menyebut bahwa tadi masih 8, kemudian juga menyita sejumlah uang dolar Singapura.
Namun kita Humas Kejaksaan Tinggi Sumatera Utara belum bisa banyak memberikan keterangan.
Dia hanya membenarkan bahwa di tempat ini, di kantornya Kejaksaan Tinggi Sumatera Utara dipinjam oleh KPK.
Untuk digunakan memeriksa 9 orang yang diduga terkait suap pada kasus yang juga belum dinyatakan dengan resmi oleh KPK.
Namun dugaan menguat ke arah kasus sidang dengan terpidana Tamin Sukardi.
Agus, kita tahu kalau Tamin Soekardi ini perannya sebagai pengusaha.
Oknum di pengadilan ini berperan seperti apa, Agus?
Dan selanjutnya apa proses bagi para terperiksa ini?
Apakah sudah dirilis peran mereka masing masing dalam kasus ini?
Ya, Ferdi, memang KPK belum memberikan keterangan resmi.
Hanya memberikan siaran pers dari jurubicaranya lewat media sosial.
Kemudian dari Kejaksaan Tinggi Sumatera Utara sendiri menyatakan tidak berwenang untuk menyampaikan.
Secara rinci teknis.
Pemeriksaan pada kasus ini.
Namun dugaannya adalah ada upaya dari Tamin Soekardi saat ini memasuki fase banding.
Ini kemudian menjadi momentum karena dari tiga hakim yang memutuskan kasus ini.
Satu orang hakim menyatakan dissenting opinion.
Ya, ini berbeda pandangan, berbeda pendapat dari dua hakim mayoritas.
Yang kemudian memutus Tamin bersalah.
Hakim Mary Purba memang menyatakan bahwa Tamin tidak terbukti bersalah.
Harusnya bebas dari segala tuntutan.
Tidak memenuhi unsur korupsi dalam pernyataannya.
Jadi tiga hakim memiliki pendapat yang berbeda.
Kemudian ini mungkin menjadi celah.
Tamin juga berharap dalam wawancara kemarin bahwa.
Hendaknya itu yang menjadi perhatian pada putusan banding nantinya.
Kita belum mengetahui secara pasti, nanti kita masih menunggu pernyataan dari KPK.
Tentang peran masing-masing dari 9 orang terperiksa hari ini.
Yaitu Ketua PN Medan, Wakil Ketua PN Medan.
Yang juga hakim ketua pada kasus sidang dengan terpidana Tamim Soekardi.
Dua hakim anggota, dua panitra, dua pihak swasta ditambah dengan Tamin Soekardi.
Yang perannya diduga adalah otak dari skenario penyuapan para petinggi.
Serta hakim di Pengadilan Negeri Medan ini.
Demikian, Ferdi.
Baik Agus, kita akan tunggu apakah KPK juga akan menemukan dua alat bukti.
Yang cukup untuk menentukan apakah terperiksa ini akan menjadi tersangka.
Kita tunggu bersama.
Terima kasih Agus Supratman dari Medan, Sumatera Utara.